Liburan merupakan hal yang penting bagi setiap anggota keluarga.
Selain melepas penat dengan keseharian,
Liburan dan juga berbagi foto di media sosial bagi generasi milenial.
Merupakan sesuatu yang wajib dilakukan.
Di Bandung banyak sekali referensi wisata untuk generasi milenial.
Berlibur, berlibur, dan berlibur.
Seolah merupakan hal yang wajib saat ini.
Tentu saja, rekreasi di tempat wisata bisa menurunkan tingkat kejenuhan banyak orang.
Dan dari sekian banyak lokasi wisata di Bandung, Jawa Barat,
Nah, saya kasih referensinya ya.
Mau merasakan liburan dengan suasana pepohonan dan alam seperti hutan?
Tapi tidak jauh dari pusat kota.
Kawasan hutan kota milik pemerintah Kota Bandung ini.
Sudah ditata menjadi arena wisata yang nyaman, teduh, dan rindang.
Kalau dahulu anak-anak muda senang nongkrong di mall.
Di zaman serba medsos, tempat seperti ini yang banyak dicari.
Apalagi kalau bukan buat pamer di dunia maya.
Iya sih, pasti.
Karena sayang aja gitu ke suatu tempat tapi nggak ada kenangannya.
Jadi sekalian aja nyari spot yang bagus.
Ya gitu Mas, kan nyari tempat untuk didokumentasiin gitu, buat diabadikan gitu.
Tidak jauh dari hutan kota, 5 km ke arah utara melewati pusat kota.
Ada juga wisata yang tematik untuk wisata foto.
Tidak cuma pertunjukan barongsai yang digelar di setiap akhir pekan.
Di sini juga banyak sekali spot untuk berfoto.
Tidak usah jauh-jauh ke Tiongkok, cukup bawa gawai Anda, foto, dan unggah.
Serasa liburan ke negeri Cina.
Tergantung sih, kalau sama temen lebih ke wisata foto.
Kalau misalnya sama keluarga lebih ke alam.
Kenapa harus foto-foto sih?
Kadang kita kan suka buat post di Instagram gitu-gitu.
Kalau yang ini wisata selfie indoor.
Terletak di Jalan Belitung dekat dengan Taman Musik Kota Bandung.
Dulunya bangunan ini merupakan kolam renang tua.
Sekarang masih kolam sih, tapi kolam mandi bola.
Lagi-lagi, yang datang bukan buat main bola.
Generasi milenial kalau liburan itu.
Nggak cuman makan, minum, dan jalan-jalan.
Tapi juga selfie dan wifi untuk menunjukkan eksistensi mereka di media sosial.
Di bagian atas ada banyak ruangan untuk berfoto.
Dengan tema berbeda-beda.
Salah satunya ruangan serba kuning.
Dihiasi bebek mainan dan bola-bola.
Beberapa pengunjung pun terlihat sedang asyik berfoto.
Sukanya yang bisa selfie-selfie biar bisa di-post di Instagram.
Semua lokasi wisata alam milenial tersebut.
Masih berada di pusat kota Bandung.
Dekat dengan area wisata kuliner.
Ataupun area wisata belanja.
Bandung memang kota dengan paket komplit untuk liburan.
Artabi Maditya, Bandung.